Saya kebetulan hakim konstitusi di antara kita bersembilan.
Itu yang terlibat mengadili pilpres dan pileg 3 kali.
Jadi saya mempunyai pemahaman yang agak komprehensif, mendalam.
Pilpres kali ini lebih hiruk pikuk.
Pilpres kali ini diikuti dengan beberapa hal yang sangat spesifik.
Yang berbeda dengan Pilpres 2014 dan Pilpres 2000.
Ada pelanggaran etik yang dilakukan di Mahkamah Konstitusi.
Dilakukan di KPU dan banyak lagi yang menyebabkan hiruk pikuk itu.
Yang terutama mendapat perhatian yang sangat luas.
Dan kemudian didalilkan oleh pemohon itu cawe cawenya kepala negara.
Nah, cawe-cawenya kepala negara ini.
Mahkamah sebetulnya juga apa ya kita memanggil kepala negara.
Karena presiden sekaligus kepala negara dan kepala pemerintahan.
Kalau hanya sekedar kepala pemerintahan akan kita hadirkan di persidangan ini.
Tapi karena presiden sebagai kepala negara, simbol negara yang harus kita junjung tinggi oleh semua stakeholder.
Maka kita memanggil para pembantunya.
Dan pembantunya ini yang berkaitan dengan dalil pemohon.
Itu karena begini, dalil pemohon mengatakan keberpihakan lembaga kepresidenan.
Dan dukungan Presiden Joko Widodo dalam Pilpres.
Nah, itu kemudian memunculkan beberapa hal.
Cawe-cawe yang sudah saya sebutkan tadi.
Kemudian keterlibatan ASN, TNI.

Ada sangkaan dugaan PJ Gubernur, Bupati, Wali Kota yang PJ itu juga ikut bermain di situ.
Ini sangkaan atau dugaan yang perlu dibuktikan di persidangan ini.
Kemudian ada peran serta lurah kepala desa juga yang ikut cawe-cawe, ikut menggalang massa.
Yang dianggap mempunyai korelasi dengan elektoral.
Tapi ternyata dari berbagai diskusi, bansos itu elektoral lebih berkaitan dalam persidangan ini muncul.
Lebih berkaitan dengan elektoral pada pileg legislatif.
Jadi yang partai yang naik pesat suaranya adalah Golkar.
Nah, ini yang mungkin nanti bisa direspon.
Yang pertama perlu saya sampaikan.
Kita itu untuk menjadi pelajaran kita bersama, saya tidak menggurui Bapak Menko, Ibu Menteri Keuangan, dan semua pihak, saya tidak punya pretensi menggurui.
Teori yang saya kembangkan, negara Indonesia itu adalah negara yang religious welfare state.
Sementara orang Indonesia baru mengatakan Indonesia negara welfare state.
Tapi kalau saya mengatakan Indonesia adalah negara religious welfare state.
Artinya kesejahteraan tidak hanya yang lahir maupun yang lahir, tapi mau batin juga.
Tapi sementara dalam teori yang berkembang hanya disebut welfare state.
Tapi kalau saya mengatakan karena ideologi Pancasila sila pertama.
Maka Indonesia adalah negara religious welfare state.
Kemudian kita harus membangun peradaban hukum yang negara hukum yang demokratis dan berketuhanan.
Dari sini maka Bapak Ibu sekalian, kita ingat sekali pesan dari the founding fathers.
Yang penting pada kesempatan ini perlu saya sampaikan adalah semangat penyelenggara negara.
Semangat penyelenggara dan semua stakeholder harus mempunyai.
Etiket yang baik dalam mengelola negara.
Etiket baik itu berdasarkan etik, moral, hukum, dan nilai-nilai sosial budaya yang berkembang di Indonesia.
Itu semua diorientasikan pada kepentingan kesejahteraan rakyat.
Ini yang harus menjadi pedoman kita.
Oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, para Bapak Menko,
Di kita dalam berhukum tidak sekedar rule of law, tapi rule of ethic.
Nah, dalam kesempatan ini maka ada beberapa hal yang praksis yang perlu saya pertanyakan kepada Bapak Menko dan Ibu Menteri Keuangan.
Yang pertama, dalil-dalil permohonan itu menyangkut yang saya sebutkan bansos tadi.
Untuk yang lain-lain sudah kita bahas.
Tapi ini perlu kita bahas mengenai bansos.
Yang pertama, kita mengenal lembaga.
Ada Menteri Sosial, kemudian ada kaitannya dengan Kepala Badan Pangan Nasional, kemudian ada Kepala Bulog.
Pada saat-saat kritis saya baca di mass media, kepala Bulog Budi Waseso diganti, ada faktor apa ini?
Yang melatar belakangi. Saya mau tanya.
Jadi di situ Kepala Badan Pangan Nasional Pak Arief Prasetyo Adi, kemudian ada pergantian Kepala Bulog.
Dan kaitannya dengan Kementerian Sosial.
Itu apa yang ada di balik itu?
Kita ingin mengerti karena ini termasuk bisa disebut juga dengan masalah yang tadi cawe-cawe.
Kemudian di Menteri Kes, anu,
Ibu Menteri Sosial. Presiden pada waktu bagi-bagi bantuan sosial di depan istana.
Presiden pada waktu keliling kemarin dipertanyakan oleh teman-teman dari pemohon dua.
Presiden keliling ke berbagai daerah, melakukan kunjungan-kunjungan daerah pas kebetulan itu di waktu kampanye.
Sehingga menimbulkan sakwasangka dan saling curiga, saling fitnah di antara kita anak bangsa.
Kemudian yang ketiga, saya membaca keterangannya Bapak Menko PMK.
Di sini ada kata-kata begini, pelaksanaan tugas PMK.
Untuk memberikan dukungan pelaksanaan inisiatif dan pengendalian kebijakan berdasarkan agenda pembangunan nasional dan penugasan presiden.
Apa sih yang dimaksud dengan penugasan presiden?
Apakah penugasan-penugasan tertentu karena presiden juga cawe cawe itu?
Karena kalau saya membaca sebetulnya agenda pembangunan nasional itu sudah termasuk presiden itu akan menugaskan apa ya ada di situ.
tapi kalau saya lihat ada frasa yang khusus penugasan presiden
Apakah di lain-lain tempat, apakah di Bapak Menko Ekonomi, Bu Menteri Keuangan, atau Menteri Sosial?
Ada agenda pembangunan nasional dan penugasan presiden.
Ini kan seolah olah ada frasa khusus.
Presiden punya misi tertentu, visi tertentu untuk melaksanakan apa ini biasanya dilakukan.
Izinkan saya menjawab Pak Ridwan Yang Mulia, Pak Yusmik, Pak Daniel Yusmic.
KPCPEN itu berdasarkan Perpres nomor 48 tahun 2023 itu sudah berakhir tanggal 4 Agustus 2023, Pak.
Jadi ini berakhir jauh sebelum pemilu, Pak.
Kemudian izin Pak Yang Mulia Pak Saldi Isra.
Ini terkait dengan kembali terkait dengan resiko pangan yang 11,3 triliun.
Ini kan belum dicairkan, Pak. Jadi ini masih dalam pos.
Dan El Nino di tahun lalu itu sudah dicairkan dan sudah berjalan.
Tetapi di tahun 2024 ini belum berjalan.
Kemudian izinkan terakhir Pak Ketua, kalau boleh menjawab hal yang tidak diagendakan, Pak.
Karena tadi diangkat oleh Yang Mulia Pak Arief Hidayat.
Dan itu sudah menjadi berita di media, Pak.
Saya baca begitu sesudah sholat Jumat banyak berita.
Jadi izinkan kalau diperbolehkan.
Pertama, saya hadir ini undangan untuk perhitungan perselisihan hasil pemilu presiden.
Yang kedua, saya hadir sebagai Menko Perekonomian.
Jadi pertanyaan terkait Golkar mohon izin saya tidak jawab.
Tetapi ada satu yang bisa saya pastikan.
Bahwa bansos itu bungkusannya nggak ada yang berwarna kuning.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.